Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Dodi Prawiranegara.
Selama 20 tahun dan denda sebesar 2 miliar rupiah.
Subsidiar 6 bulan penjara dikurangi dengan masa penahanan.
Yang telah dijalani oleh terdakwa dengan perintah terdakwa.